Sementara itu, Saudara, bus Damri rute Poso Bada terbalik di Jalan Curam Desa Tonusu, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah pada Senin siang.
8 penumpang terluka, di mana 5 di antaranya adalah anak-anak.
Dari video amatir warga ini memperlihatkan bus Damri dalam keadaan terbalik di badan jalan.
Sejumlah penumpang berhasil keluar dari bus, namun dengan kondisi terluka.
Penumpang bus Damri kemudian dievakuasi ke rumah sakit di Tentena.
Polisi masih menyelidiki penyebab kecelakaan ini.
Untuk penyebabnya masih kami lakukan penyidikan dan penyelidikan.
Untuk korban semuanya sudah dievakuasi ke rumah sakit Tentena.